Yang bangun yang.
Kita harus segera pergi dari rumah ini.
Aduh, Akang nggak bisa ceritain.
Kamu lihat nih.
Lihat nih.
Ya Gusti, Kang. Akang jadi penjahat.
Tuh, anaknya udah nunggu.
Makanya jangan minum lagi.
Kok udah punya anak?
Waduh, cerita apa lagi nih yang harus gue jalanin?
Bapak pulangnya kok lama sih?
Biasanya siang udah pulang.
Aduh, Cah Ayu yang manis ini siapa ya namanya ya?
Makanya jangan pulang malam-malam.
Jadi lupa deh nama anaknya.
Bapak sebetulnya nggak lupa.
Hanya Bapak takut malah kamu yang lupa.
Siti Rahayu Lintang Kemukus, panggilannya Ayu.
Aduh, pinter, anak pinter.
Tadi keluar dari mana tuh?
Gue jangan sampai salah rumah, rumahnya Parjo di mana lagi?
Ih, kayak anak gedongan aja. Manggilnya mama, bunda.
Bunda, Bapak pulang bawa duit.
Ya sudah, kamu main di sini ya. Bapak masuk dulu ya.
Sebentar ya.
Oh, dia manggil lakinya Akang.
Kok telat, Kang?
Enggak juga sih.
Akang malah kebanyakan ngelamun.
Ya, mikirin penyakit kamu itu.
Jangan dipikirin, Kang.
Kan Bu Bidan kemarin udah bilang penyakit saya.
Katanya sih kanker mulut rahim, Kang.
Berarti kamu harus ke dokter tuh.
Maunya sih gitu, Kang.
Tapi kan uangnya nggak cukup.
Ya Allah, kenapa gue dilempar ke sini?
Apa yang bisa gue bantu?
Sekali-kali lempar, kenapa gue jadi anak orang kaya?
Punya mobil mewah, rumah mewah.
Itu kan asik.
Harusnya Iem gak ngelibatin Akang dalam hidup Iem.
Aduh, apalagi tuh maksudnya tuh?
Kang, Iem itu sebenarnya mandul.
Tapi dalam minggu ini, Iem udah 3 bulan telat.
Tapi Iem gak cerita sama Akang.
Berarti sekarang lagi hamil 3 bulan dong.
Wah, bakalan punya anak.
Lah, kok bisa begitu?
Saya harus istirahat sebenarnya, Kang.
Karena nggak boleh kebanyakan bergerak.
Oh, ya udah kamu jangan gerak deh, ya.
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
No.
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
Cepat.

ya yaudah kamu jangan gerak deh ya

ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
ya yaudah kamu jangan gerak deh ya
Bagi yang menemukan mendapatkan imbalan Rp1 juta.
Ada apa sama dia?
Jangan-jangan penjahat besar.
Imbalannya aja gede banget, sejuta.
Bikin gue diuber-uber polisi aja lo.
Kayak wong dikejar dedemit wae lho.
Belakangan iki dia kelihatan agak sakit.
Si Iem, kenapa diikut-ikutan sakit?
Lah ora ngerti kowe, iku tandane tresno.
Gara lu nih, gue sengsara jadinya nih.
Kalau itu mah udah sering. Kalau pakai ayam jarang, Bu. Ayo, biasa. Antar saya.
Ke salon. Enggak deh, Bu. Saya mau istirahat. Nah, kalau gitu bayar.
Nggak banyak kok, cuma 60.

Mas Parjo! Mas! Mas
Kang, ada apa? Kang. Aduh, Akang nggak bisa ceritain sekarang.
Ya Allah ya Gusti, Kang.
Akang jadi penjahat.